Seorang ibu rumah tangga di Cirebon tewas di tangan suaminya sendiri.
Korban ditusuk di bagian perut oleh pelaku karena dipicu masalah rumah tangga.
Pelaku yang sempat kabur akhirnya ditangkap petugas Polres Cirebon.
Desa Wargabinangun, Kecamatan Kaliwedi, Kabupaten Cirebon digemparkan oleh kasus pembunuhan.
Yang menimpa seorang warganya Tomiah di rumahnya.
Warga tak menyangka bahwa pelaku pembunuhan tak lain adalah suami korban sendiri.
Yang berinisial TM.
Peristiwa pembunuhan terjadi pada Rabu malam.
Di mana pelaku menikam istrinya Tomia di dalam kamar rumahnya dengan menggunakan sebilah pisau.
Korban yang mengalami luka di bagian perut langsung meninggal dunia di lokasi kejadian.
Sementara pelaku langsung kabur.
Keluarga korban tak menyangka TM tega menghabisi istrinya yang sudah dinikahinya selama 3 tahun.
Yang saya lihat cuma satu robekan di sini.
Robek ya? Bagian perut, Pak.
Bagian perut di atas.
Itu luka pisau atau apa gitu?
Itu dilakukan oleh?
Ya si pelaku tersebut.
Suaminya itu.
Suaminya itu.
Kurang dari 24 jam, petugas kepolisian Resor Cirebon akhirnya menangkap pelaku di areal persawahan.
Desa Warga Binangun, Kecamatan Kaliwedi, Kabupaten Cirebon, Kamis pagi.
Saat digelandang ke Mapolres Cirebon, pria 26 tahun itu terus saja menangis.
Dari keterangan sementara, kasus tersebut dilatar
Belakangi masalah rumah tangga.
Ini karena antara pelaku dengan korban sudah lama pisah ranjang dan dalam proses perceraian.
Korban memiliki teman dekat lain.
Dan ini diketahui oleh pelaku sehingga pelaku cemburu, kesal.
Dan pelaku dengan niat sudah membawa pisau bertemu korban.
Mendatangi rumah korban dan langsung mempertanyakan.
Dan karena tidak puas dengan jawaban korban, langsung melakukan penusukan di perut korban.
Selain menangkap pelaku, polisi juga mengamankan sebilah pisau yang digunakan pelaku untuk menikam istrinya.
Pelaku diancam dengan pasal 338.
Junto 340 KUHP dengan ancaman hukuman 20 tahun penjara.
Jerry Komara, Cirebon.